Berbagai upaya dilakukan panitia pemungutan suara untuk menarik minat warga Batu dalam memilih pilkada kemarin.
Salah satunya dengan menghias TPS semenarik mungkin ala Star Wars seperti yang dilakukan warga di TPS 5 Kelurahan Beji.
Pemandangan berbeda terlihat di TPS 5 Kelurahan Beji, Kota Batu ini.
TPS yang berisi 290 DPT dihiasi dengan aksesoris Star Wars.
Dua prajurit memakai kostum Star Troopers berada di sisi kiri dan kanan bilik suara untuk menjaga keamanan TPS.
Bukan penjaga sungguhan memang, tetapi mereka hanya terbuat dari patung kayu.
Aksesoris Star Wars dipilih karena warga sekitar TPS ini banyak yang membuat kerajinan dari kayu.
Selain untuk mempromosikan kerajinan milik warga, hiasan semacam ini juga untuk menarik perhatian bagi warga lain untuk menyalurkan hak pilihnya sehingga dapat menekan angka golput.
Untuk menekan daripada golput, kita.
Sudah sampaikan bahwa jangan sampai terjadi golput karena saya juga di sini yang memegang ini sebagai KPPS.
Sementara itu di TPS 15 Kelurahan Junrejo, Kota Batu, para petugas pemungutan mengenakan pakaian adat Papua.
Hal ini dilakukan untuk menghilangkan ketegangan dan menarik warga menyalurkan hak pilihnya.
Abdul Malik, Malang.